Akibat tragedi yang mengakibatkan 125 supporter Arema meninggal dunia.
Komisi Disiplin PSSI menjatuhkan sanksi larangan beraktivitas di sepak bola seumur hidup.
Kepada Ketua Panitia Pelaksana Pertandingan Arema FC, Abdul Haris.
Ketua Komdis PSSI Erwin Tobing menyatakan sudah melakukan investigasi secara menyeluruh.
Dan sebanyak 3 putusan diberikan kepada pihak Arema.
Pertama, Arema dilarang menyelenggarakan pertandingan dengan penonton sebagai tuan rumah.
Selain itu, laga harus dilaksanakan di tempat yang jauh dari home base Malang.
Jaraknya sampai 250 km dari lokasi.
Dan kedua, klub Arema FC dikenakan sanksi denda 250 juta rupiah.
Dan yang ketiga, pengulangan terhadap pelanggaran akan mengakibatkan sanksi yang berat.
Sedangkan kepada panitia pelaksana Ketua Panpel Abdul Haris yang bertanggung jawab terhadap kelancaran event.
Dijatuhi sanksi larangan beraktivitas di sepak bola seumur hidup.
Selain Abdul Haris, Komdis PSSI juga memberikan hukuman senada kepada Security Officer Arema.
Suko dianggap tidak bisa melaksanakan dengan baik pengamanan pertandingan.
Dan diputuskan dia tidak boleh lagi beraktivitas di lingkungan sepak bola seumur hidup.